Juga tidak ketinggalan para pengawal presiden yang tampil dengan aneka pakaian adat.
Tradisi ini sudah dimulai sejak tahun 2017 lalu.